Latihan dan latihan.
Inilah persiapan Rio Maholtra untuk tampil di ajang SEA Games ke-28 di Singapura Juni mendatang.
Atlet kelahiran Kabupaten Lahat 23 tahun silam ini menjadi andalan Indonesia di nomor 110 meter lari gawang putra.
Bagi Rio, SEA Games Singapura adalah penampilan kedua di pesta olahraga bangsa-bangsa Asia Tenggara.
Sebelumnya Rio sempat tampil di SEA Games 2011 di Palembang, namun Rio gagal meraih medali.
Bakat anak kedua dari tiga bersaudara ini telah terlihat sejak duduk di bangku sekolah dasar.
Karena prestasinya yang terus meningkat, Rio akhirnya memutuskan serius menekuni atletik.
Tetapi karirnya di dunia atletik tidak selalu mulus.
Cedera sempat membekapnya.
Namun, cedera justru menjadi motivasi Rio untuk mencapai prestasi yang lebih baik.
Nggak lama dari saya cedera, kira-kira jangka waktu.
3 bulan, 4 bulan saya ikut Popnas. Di Popnas.
Saya udah bisa lari 16 berapa?

Setelah Popnas, saya balik lagi latihan sekitar 4 bulan.
Ikut kejurnas waktunya 15.25, dapat medali perak.
Setelah itu saya pulang lagi, latihan lagi, latihan lagi.
Ada panggilan dari pelatnas.
Akhirnya saya masuk pelatnas tahun 2010.
Kini bagi Rio, atletik adalah segalanya.
Lewat atletik pula, Rio menjadi prajurit TNI pada tahun 2013.
Menjadi tentara memang sudah menjadi cita-citanya yang ia pendam sejak kecil.
Jadi waktu saya kecil yang namanya tentara itu ya udah perang tok.
Yang namanya tentara itu kan perang tok setahu saya.
Jadi Paspampres itu taunya saya pas udah pendidikan tentara.
tahunya perang tok
Tapi saya nggak nyangka sih kalau bisa masuk ke Paspampres sendiri.
Bisa ngawal Pak SBY, bisa ngawal presiden, orang nomor satu di Indonesia kan, nggak kebayang.
Ya kalau perasaan bangga, ya bangga sih.
Ya karena nggak semua orang bisa ikut serta dalam mengawal Pak SBY. Erlangga Wisnuaji, Jakarta.